Tak hanya sedap disantap, kreasi puding di kota Bandung ini pun sedap untuk dipandang.
Menggunakan beragam edible flowers atau bunga yang bisa dikonsumsi, tampilannya pun seperti hiasan cantik berwarna-warni.
Seperti apa bentuknya? Ini dia.
Cantik dan indah, aneka jenis bunga memang memanjakan mata siapa saja yang melihatnya. Tapi jangan salah sangka karena bunga yang

Edible flowers yang telah dipilih khusus agar mempercantik tampilan tanpa merusak rasa makanannya. Jadi kita memastikan para pelanggan kita itu memakan dengan aman gitu. Sebenarnya terinspirasinya dari awal tahun 2007 itu lagi tren raindrop dari Jepang.
Itu dia menggunakan bunga sakura yang dikeringkan.
Kita pikir kenapa nggak kita membudidayakan dari tanaman-tanaman yang bisa dikembangbiakan di Indonesia gitu.
Flower pudding ini.
Ingin ikut membuat puding cantik ini? Mari ikuti prosesnya.
Pertama, campurkan air, agar-agar, dan gula yang dimasak sambil diaduk hingga mendidih.
Lanjutkan susun bunga edible flowers beragam jenis seperti cosmos, butterfly pea, calendula, star flowers, dianthus, hingga viola.
Tutup kembali dengan agar-agar dan tunggu hingga suhunya dingin.
Tahap selanjutnya, buat puding susunya dengan mencampurkan susu, serbuk agar, dan gula.
Lalu tuangkan ke dalam cetakan dan beri aneka buah.
Dan inilah hasilnya.
Wah, cantik banget hasilnya.
Nah, edible flowers ini memang sudah populer sejak pemerintahan.
Ratu Victoria di Kerajaan Inggris.
Dan bunga-bunga ini dijadikan sebagai bahan teh dan ada juga yang dikeringkan untuk obat-obatan.
Seiring perkembangan zaman, bunga-bunga ini pun dijadikan sebagai kreativitas dan inovasi dalam dunia kuliner seperti ini.
Sekarang cobain ya.
Kreasi puding edible flowers ini diklaim yang pertama di Indonesia.
Karena keunikannya, puding ini pun membuat

Dan itu terbuatnya dari bunga asli.
Jadi terlihatnya unik.
Puding cantik ini dibanderol mulai dari Rp200.000.
Usaha puding yang ditekuni melalui media sosial ini mampu menghasilkan omset hingga puluhan juta rupiah per bulannya.
Dian Permatasari, Bandung.